Gak salah.
Dan gue gak nyesel ngelakuin semua itu ke Putri.
Karena gue harus membalaskan dendam nyokap gue.
Kalau papa nggak mengkhianati mama.
Mama akan hidup bahagia sampai sekarang.
Dan Raja gak akan seperti ini, Ma.
Raja ini cowok yang baik-baik.
Dia nggak mungkin ketemu sama perempuan.
Sembarangan kayak lo.
Sembarangan. Jadi lo pikir
Gue ini suka sama Raja gitu.
Mbak, yang harusnya Mbak curigain itu Putri.
Ya ampun, itu tanya aja sama rajanya sendiri.
Ngapain dia kepo-kepoin Putri? Hmm?
Jangan-jangan Raja sama Putri udah saling kenal.
Jadi bukan cuma gue doang yang curiga.
Tapi juga Dewa.
Apa benar yang Raja bilang?
Kalau Putri sengaja mau kenalan sama gue.
Mau manfaatin gue.
Tips dari saya.
Mendingan Mbak tuh gak usah deket-deket deh sama Putri.
Karena Putri itu udah ngambil Dewa dari saya.
Jadi lo bantah Dewa?
Oh, jadi Mbak gak percaya?
Jangan-jangan selagi kita ngobrol di sini.
Putri sekarang lagi ngerebut pacar Mbak.
Dia kan social climber.
Jadi dia itu sukanya ngedeketin cowok-cowok tajir.
Untuk dapetin duitnya doang.
sembilan tahun losing

Dan cara.
Tadi tuh kita tuh udah datengin tempat Clara yang bakal datengin ya.
Tapi tetap aja kita nggak nemuin Clara.
Clara di mana ya?
Clara, kok gak balik-balik sih?
Udah tau kan gue pengen jelasin semuanya ke dia.

Pasti Clara balik kok.
Sabar ya, Put.
Gue capek, gue mau istirahat.
Ya Allah, bagaimana ini?
Clara masih marah.
Dan salah paham sama aku.
Jangan.
Emang lu perempuan gak bener.
Hmm? Lepasin!
Sampai kapan ya?
Sampai kapan lo mikirin ini semua?
Kenapa gue gak bisa ngelupain muka itu?
Kenapa gue gak bisa ngelupain muka Putri?
Balas dendam itu mahal harganya.
Clara udah baik banget sama aku.
Aku gak mungkin gak jujur soal Raja.
Clara berhak mendapatkan pasangan yang sempurna.
Bukan laki-laki seperti Raja.
Yang sampai menodai kesucian perempuan yang bukan istrinya.
Kalau aku jujur sama Clara, mungkin Clara nggak akan terima.
Walaupun Clara benci aku.
Yang penting aku udah melindungi Clara dari penderitaan.
Apalagi kalau dia sampai menikah dengan laki-laki jahat itu.
Gue gak salah.
Dan gue gak nyesel ngelakuin semua itu ke Putri.
Karena gue harus membalaskan dendam nyokap gue.
Kalau papa nggak mengkhianati mama.
Mama akan hidup bahagia sampai sekarang.
Dan Raja gak akan seperti ini, Ma.
Udah gue ke depan.
Lo ngapain sih?
Pagi-pagi ke.
Gue beli makanan buat lo.
Si Clara belum bangun ya?
Karena gue tau lo gak tidur semalaman.
Makanya gue bawain makanan.
Ya ampun, Dewa.
Makasih banyak ya.
Enggak, gue gak ngerepotin.
Gue tau makanan favorit lu dari Satria.
Kita sarapan bareng yuk.
Lu kasih Clara ya.
Harusnya gue yang nanya lo ngapain sini.
Apa masalah lo?
Mana Clara sama Putri?
Gue pengen ngomong sesuatu sama.
Sebenarnya ada yang gue sembunyiin dari lo.
Sayang, saya ingin minta maaf ya.
Kalau kemarin aku nggak sengaja bikin kamu marah.
Aku tahu aku bukan cowok yang romantis.
Dan aku tahu aku bukan cowok yang baik untuk kamu.
Tapi aku serius sama kamu. Clara.
Jangan.